Indonesia Saudi Arabia Networking Dinner yang berlangsung di Hotel St. Regis, Kuningan, Jakarta Selatan 30 Mei lalu.
Mempertemukan para pengusaha dari Indonesia dan Arab Saudi.
Pertemuan tersebut untuk menjalin kerjasama bisnis yang saling menguntungkan.
Acara yang dihadiri Menteri Perdagangan ini juga dihadiri para pengusaha.
Seperti Hairul Tanjung, Martias Fangiono, Boy Thohir, Peter Sondakh, serta sejumlah pengusaha nasional lainnya.
Pertemuan ini bertujuan menjalin hubungan kerjasama antara pengusaha dari Indonesia dan Arab Saudi.
Dalam sambutannya, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyebut Indonesia dan Arab Saudi merupakan pemimpin di kawasan masing-masing.
Oleh sebab itu, kedua negara memiliki potensi kerjasama yang besar.
Saya diperintah Presiden untuk meningkatkan hubungan yang kuat dengan Arab Saudi.
Kita sekarang ketua ASEAN, kemarin ketua G20 sukses.
Di dukungan pemerintah terhadap agenda ini hampir semua dapat supporting penuh.
Baik dari pemerintah Indonesia maupun pemerintah Arab Saudi.
Dua-duanya punya keinginan yang kuat untuk bersama-sama meningkatkan perdagangan di antara kedua negara.
Sejauh ini bisnis yang berkembang antar kedua negara baru mencakup lingkup usaha kecil dan menengah.
Umroh dan haji, serta tenaga kerja.
Zulhas mengaku pertemuan para pengusaha papan atas Indonesia dan Arab Saudi guna meningkatkan serta mempererat hubungan dagang kedua negara.
Zulhas menambahkan dirinya mengapresiasi dan menyampaikan terima kasih kepada para delegasi pengusaha Arab Saudi serta Indonesia.
Atas suksesnya acara Indonesia Saudi Arabia Networking Dinner ini.